Ngapain lo pada ketawa? Ngetawain gua lo?
Yalah, Pak Haji sama Bu Haji soalin banget sih.
Pakai prihatin segala. Bilang aja, ah, syukurin gitu.
Iya, maksud gue sih prihatinnya ya kayak begitu tuh.
Kenapa baru sekarang? Nggak dari kemarin-kemarin aja kejadian kayak begitu gitu maksud gue.
Abah, Umi, ini ibu-ibu juga.
Ada orang kesusahan tetangga kita, malah diledekin kayak gitu, bukannya dibantu.
Eh lo Rum, dateng-dateng main nyamber aja, heran ya.
Tahu lo, kebiasaan lo, demen banget nasihatin orang tua lo.
Ya tapi Abah sama Umi tuh bener-bener udah kelewatan.
Tetangga kita lagi susah malah diledekin kayak gitu sih.
Siapa lagi yang ngeledek lo?
Kesulitan itu ada kemudahan. Sesudah kesulitan ada kemudahan. Jadi Allah menimpakan sekali kesulitan.
Dan dua kali kemudahan. Jadi yang namanya kesulitan tuh gak bakalan lebih banyak daripada.
Kemudahan. Artinya begini, Mak. Setelah kita mengalami kesulitan ini, insya Allah, Mak, kita akan mendapatkan.
Banyak sekali kemudahan dari Allah, Mak. Lebih daripada kesulitan yang sekarang ini kita terima. Insya Allah, Mak, benar.
Yang penting kita harus yakin dengan ayat itu, Pak. Kita nggak bakalan hancur. Hidup kita akan menjadi.
Optimis, Mak. Insya Allah, Mak. Ya, Mak ya. Insya Allah jadi optimis ke rumahnya. Emang anak emak yang soleh, yang soleh. Iya, Mak. Bikin hati emak jadi.
Jadi adem. Iya, Mak. Hati Oma jadi adem. Ya Allah, alhamdulillah.
Ya Allah, punya anak soleh.
Saya nolak, saya kan masih punya rumah yang ditinggalin Sobari sama keluarganya.
Kenapa tuh rumah lu persoalin?
Kagak, gue kagak setuju lam.
Kesian si Sobari.
Dia mau tinggal di mana?
Hah, mau tidur di mana dia?
Kasian gue sama dia.
Walau itu rumah pinjaman gratis, kagak bayar.
Jangan semena-mena lu bikin dia begitu ya.
Bukan gitu, Mak.
Kan tadi cuma kepikiran.
Kita butuh tempat tinggal jadi kepikiran rumah yang itu aja, Mak.
Maksud Sulam sih.
Mak, gimana kalau emak sama Bang Haji tinggal aja di rumah Rum?
Nanti bisa tidur di kamar Rum kan?
Terima kasih, Rum, ya.
Biar nggak usah.
Emak biar di rumahnya Ojo aja.
Siap, Pak Haji.
Rumah Mang Ojo bersihkan heula.
Supaya Mak Haji sama Bang Haji teh betah tinggal di imah Mang Ojo.
Makasih, Bang.
Apa sebaiknya kita ke rumah Mang Ojo?
Biar emak bisa istirahat.
Terus nanti kita jenguk Poro dia di rumah sakit.
Oh iya, kita harus balik ke rumah sakit dulu nih, Mak.
Soalnya kan di sana cuma Laila sama Umi Mariam yang nungguin.
Kasian dia berdua doang.
Kalau gitu Rum juga sekarang mau pamit pulang dulu ya.
Rum mau bersih-bersih, nanti Rum nyusul ke rumah sakit. Iya. Assalamualaikum.
sampai jumpa rum
Bener-bener deh si Sulam.
Sudah jatuh ditimpa tangga lagi.
Umi juga kasihan sih.
Itu akibat dari kesombongannya dia.
Jadi Allah murka.
Dia ini sekarang lagi kena.

Pastinya makin makin dahsyat Mi.
Gak tega gue liatnya Mi.
Umi juga, Bah.
Dalam sekejap itu bandanya hilang.
Kalau yang tadinya si Sulam hidup di rumah gede.
Tau-tau sekarang rumah itu diambil polisi.
Kenapa kagak dari dulu ya, Bah ya?
Dia balik lagi ke asalnya.
Cari kagak punya rumah.
Ya maksud gue sih begitu, Mi.
Jadi kan si Sulam kagak sombong lagi.
Sekarang dia baru dah ngerasa kagak punya rumah.
Mau tidur di mana dia?
Yang namanya rumah Allah itu luas, Abah.
Di bawah jembatan bisa.
Di emper-emper toko juga ada, Pak.
Tenang aja, gak usah dipikirin.
Tumben deh udah di warung lagi.
Udah lama bosen tinggal di rumah mulu.
Udah belanja sini aja ya.
Aye sih kagak mau belanja, Bu Haji.
Itu tentang keluarganya Haji Sulam.
Wah, seru nih.
Ada apa lagi sama dia pade?
Ya rumahnya kan udah disegel sama pak polisi.
Udah kagak ada rumahnya lagi dia.
Tadi tuh emak nangis ngeraung-raung ngamuk gitu.
Emak kayaknya kagak terima rumahnya disegel.
Kalau orang salah sih polisi aja pasti tahu, Bu Haji.
Jadinya keluarganya Pak Haji Sulam gelandangan deh.
Allah.
Kenapa jadi sengsara bener ya hidupnya si Sulam?
Tentu kan akibat perbuatannya sendiri, Bu Haji.
Kita sebagai tetangga kagak boleh kita senang di atas penderitaan orang lain.
Lah, emangnya Bu Haji kagak senang ngeliat Haji Sulam musuh bebuyutan Bu Haji jadi jatuh miskin kayak gini?
Ya seneng sih.
Tapi kan kita juga kudu prihatin.
Lihat keadaannya sekarang.
Jangan-jangan Abah sama Umi lagi ngomongin yang enggak-enggak nih.
Ngapain lo pada ketawa?

Yalah.
Soalim banget sih.
Pakai prihatin segala.
Ah, syukurin gitu.
Iya, maksud gue sih prihatinnya ya kayak begitu tuh.
Kenapa baru sekarang? Nggak dari kemarin-kemarin aja kejadian kayak begitu gitu maksud gue.
Ini ibu-ibu juga. Ada orang
Kesusahan tetangga kita malah diledekin kayak gitu, bukannya dibantu.
Dateng-dateng main nyamber aja, heran ya.
Ya tapi Abah sama Umi tuh bener-bener udah kelewatan.
Tetangga kita lagi susah malah diledekin kayak gitu sih.
Siapa lagi yang ngeledek lo, Rum?
Ini kan kenyataan.
Iya nggak, ibu-ibu?
Tapi seharusnya.
Nggak jadi bahan gunjingan Umi.
Kita harusnya bantu mereka dengan doa.
Rum mau ke rumah aja.
Rum mau siap-siap.
Mau ke rumah sakit.
Tuh, begitu tuh anak ayah tuh.
Kayak sapi dicocok hidungnya.
Nurut terus sama si.
Heran, Abah juga heran.
Saya minta dispensasi untuk Robi.
Dia tidak bisa masuk kerja karena.
Dia sedang mengurus keluarganya yang sedang.
Saya orangnya fleksibel, Rey.
Dan saya akan kasih izin.
Pekerjaan tidak berantakan dan terbengkelai.
Hanya karena soal urusan keluarga.
Dan satu hal yang terpenting.
Semua target kita terpenuhi.
Itu pasti, Pak.
Dan kalau kita perlu untuk membackup pekerjaannya Robi.
Saya siap lembur.
Itu yang saya kagum dari kamu.